Kapal motor Lestari Maju yang berangkat dari Pelabuhan Bira, Kabupaten Bulukumba,
Tujuan Pelabuhan Pamatata, Kepulauan Selayar tenggelam.
Kapal tenggelam Selasa siang saat berada di sekitar pantai Pak Badilang.
Kecamatan Bontomatene, Kepulauan Selayar.
Tim Basarnas, personel Polres Selayar, dan sejumlah mobil ambulans RSUD KH Hayung.
Diinformasikan telah berada di lokasi.
Pejabat Humas Basarnas Makassar, Hamsidar, yang dihubungi Detikcom mengatakan
Evakuasi penumpang KM Lestari Maju telah dilakukan.
Tim dari Kabupaten Bantaeng dan Selayar.
Info awal yang didapat, 4 orang dilaporkan meninggal dunia. Dan sudah tersambung melalui telepon bersama kami di
Indonesia Newsroom, Bupati Kepulauan Selayar Muhammad Basri Ali di Selayar, Sulawesi Selatan. Pak Basri, selamat sore. Sore. Anda bisa dengar jelas suara saya? Iya. Pak Basri, sampai sore hari ini sudah berapa pastinya korban yang berhasil diselamatkan?
Yang pasti ini karena biasa yang sudah diselamatkan langsung juga jalan.
Tapi yang sudah meninggal ini sudah 11.
Orang meninggal dunia sudah dipastikan ya Pak?
Oke, bagaimana yang selamat, Pak, sejauh ini?
Dari manifest yang beredar di kalangan media ada 139 orang di dalam kapal motor itu?
Orang ini yang selamat ini belum bisa kita data.
Karena kan ada kapal masyarakat yang menolong.
Kapal masyarakat yang menolong ini langsung dia bawa ke tempat masing-masing.
Tidak melapor ke posko. Tapi yang meninggal itu langsung dibawa ke posko.
Dibawa ke rumah sakit.
Pak Basri, ini adalah trip reguler yang dilakukan oleh KM Lestari Maju, betul?
Biasanya sehari ada berapa trip, Pak?
Basri? Di
Itu ada tiga kapal yang melayani.
Dari Bira ke Selayar?
Iya, dari Bira ke Selayar, dari Selayar ke Bira.
Jadi masing-masing satu trip.
Masing-masing satu trip.
Sore hari ini, sepanjang hari ini sebenarnya seperti apa cuaca di perairan Kepulauan Selayar, Pak Basri?
Cuaca agak berombak dan angin agak kencang.
Sejauh ini seperti apa sebenarnya pengawasan?
Di perairan ini kan berarti perairan pelabuhan rakyat ya Pak Basri ya?
Pelabuhan Feri Pamatata Bira, ya.
Iya, seperti apa pengawasannya sejauh ini?
Karena diinformasikan ada sudah berjalan, kemudian sudah berlayar, kemudian kapalnya rusak, menepi.
Bagaimana Pak Basri?
Ya, ini diawasi oleh pihak Syahbandar.
Terus kalau izin lintasan ini dikeluarkan oleh perhubungan provinsi.
Perhubungan Provinsi Sulawesi Selatan.
Betul, kalau izin lintasannya.
Ya, tapi sebagian yang berada di kapal itu juga warga Anda, Pak Basri. Apa yang akan dilakukan sekarang?
Tetap kita akan melakukan upaya evakuasi.
Kalau terkait dengan kondisi pelayaran yang ada di sana.
Selalu kami.
Melakukan koordinasi baik itu ke perhubungan maupun Syahbandar.
Terkait dengan apa-apa saja kendala yang dialami oleh masyarakat Kabupaten Kepulauan Selayar.
Terkait dengan pelayanan yang ada di beberapa kapal yang melayani rute tersebut.
Pak Basri, kalau dari informasi dan gambar yang kami terima,
Itu sebagian besar memang menggunakan pelampung, sudah mendapatkan pelampung.
Tapi dari informasi yang Anda terima, apakah
Seluruh penumpang mendapatkan pelampung atau tidak?
Kalau informasi yang masuk ke saya, tidak semua penumpang yang memakai pelampung.
Tidak semua mendapatkan?
Iya, tidak semua.
Dan kebanyakan yang meninggal ini kan karena lompat.
Dia lompat, dia panik, lompat.
Itulah yang meninggal.
Karena dibawa oleh arus.
Karena ombak agak besar, arusnya kencang.
Ada anak-anak yang di antara yang meninggal, Pak Basri?
Laki-laki, perempuan, anak, berapa orang?
Kurang jelas berapa, tapi informasinya ada anak.
Artinya ada kesalahan di sini karena pelampung semestinya sesuai dengan jumlah penumpang, Pak Basri.
Tapi tentunya kan akan ada penyelidikan dari yang terkait mengenai kelayakan kapal maupun kelengkapan yang ada di kapal tersebut.
Oke, jadi apa ya setelah ini apa yang Anda lakukan sekarang, Pak Basri?
Kami fokus untuk evakuasi dulu.
Menyelamatkan penumpang yang ada di atas kapal.
Karena ini kapal kan pada posisi miring, dia kandas sekarang.
Di atas karang.
Pak Basri, masihkah ada orang penumpang hilang yang dicari sampai sore hari ini?
Iya, masih ada. Masih.
Kira-kira berapa, Pak?
Ini belum jelas karena penumpang kan 103.
Tapi ada laporan dari keluarga?
Ada beberapa.
Jadi masih belum jelas berapa banyak yang hilang.
Masih belum terdata?
Berapa banyak yang selamat?
Tapi yang meninggal sejauh ini 11 orang.
Sudah ada 11 orang, ya.
Pak Basri Ali, terima kasih Bupati Kepulauan Selayar.